Kejaksaan Agung menetapkan 4 tersangka, yakni Dirjen Perdagangan Luar Negeri, Kementerian Perdagangan, dan 3 petinggi perusahaan minyak sawit.
Keempat tersangka diduga terlibat dalam permufakatan persetujuan izin ekspor minyak sawit mentah atau CPO yang tidak sesuai persyaratan pemerintah.
Apakah penetapan para tersangka ini akhirnya membuktikan adanya kong kali kong atau mafia antara pengusaha dengan Kementerian Perdagangan?
Untuk melindungi korporasi minyak goreng yang menikmati keuntungan di tengah naiknya harga minyak sawit internasional.
Untuk membahas yang lebih dalam kita sudah terhubung melalui sambungan Zoom dengan Ketua Bidang Luar Negeri Gabungan Asosiasi Pengusaha Kelapa Sawit Indonesia atau GAPKI, Fadil Hasan.
Selamat sore, Pak Fadil.
Selamat sore, apa kabar?
Baik, alhamdulillah. Dan Direktur Celios Bima Yudhistira, selamat sore Mas Bima.
Selamat sore Pak Fadil juga.
Saya harus disclaimer ya bahwa tadi sebelumnya.
Beberapa saat yang lalu kami sudah mendapatkan konfirmasi kehadiran dari Dirjen Perdagangan Dalam Negeri Kementerian Perdagangan Oke Nurwan.
Namun beberapa saat sebelum program Newsroom ini dimulai, dari pihak Kementerian Perdagangan membatalkan kehadiran dari Dirjen Perdagangan Dalam Negeri.
Sehingga kita lanjutkan saja diskusi kita pada sore hari ini.
Saya mau tanya ke perwakilan pengusaha, Pak Fadil.
Salah satu tersangka korupsi kasus izin ekspor CPO yakni GM PT Musim Mas Togar Sitanggang adalah.
Wakil Ketua Umum GAPKI.
Respon dari GAPKI atas penetapan tersangka salah satu anggotanya seperti apa?
Ya, saya kira ini tidak ada kaitannya dengan negosiasi ya.
Beliau kan bertindak atas perusahaan di mana beliau bekerja.
Itu adalah PT Musimas.
Nah, jadi itu saya kira yang pertama.
Yang kedua itu.
GAPKI kan bukan asosiasi yang mengurus minyak goreng.
Jadi di dalam industri minyak sawit itu sendiri itu ada banyak asosiasi ya.
Dari hulu sampai ke hilir.
Di hulu misalnya ada sapi, ada petani kecil itu adalah Apkasindo.
Ada asosiasi hasil benihnya sendiri.
Kemudian di IMNI ya.
Oke, Pak Fadil.
Seterusnya ada banyak.
Oke, Pak Fadil.
Apakah kemudian GAPKI akan mencopot ataupun menonaktifkan salah satu anggotanya yang ditetapkan sebagai tersangka?
Namanya yang bersangkutan itu.
Mengundurkan diri ataupun.
Yapi sendiri tidak melakukan penonaktifan.
Tapi yang bersangkutan saya kira sudah.
Tapi sekali lagi.
Aktivitas.
Oke, Pak Fadil.
Dampaknya apa sih bagi teman teman pengusaha kelapa sawit?
Dengan penetapan tersangka.
Tiga orang petinggi perusahaan minyak sawit ini?
Memiliki suatu dampak yang.
Signifikan gitu ya.
Yang secara langsung terkait dengan.
Masyarakat yang belum mengetahui.
Benar gitu ya.
Asosiasi dan industri.
Dan.
ger amusing kan
asus ini kan
Ini kan terkait dengan.
Kemudian.
Ekspor yang diberikan oleh.
terima kasih kerana menonton

Khawatir terhadap apa?
Tidak ada kekhawatiran, tidak ada kekecewaan, jadi biasa saja begitu Pak Fadil.
Dari teman-teman pengusaha.
Kita prihatin dengan kasus ini ya.
Tapi kita tidak mengalami kekhawatiran dalam konteks bahwa.
Ini merupakan suatu hal yang kuatkan asosiasi.
Mas Bima, apakah penetapan tersangka terhadap Dirjen Perdagangan Luar Negeri
Kementerian Perdagangan dan tiga pengusaha minyak sawit ini.
Membuktikan memang ada permainan di internal Kementerian Perdagangan dan pengusaha.
Karena pengusaha kelapa sawit ini diuntungkan dengan naiknya harga di internasional.
Ya, tentunya kita mendukung secara penuh ya.
Apa yang dilakukan oleh Kejaksaan Agung, kita mendukung prosesnya.
Dan tentunya penetapan ini kan bukan saksi loh.
Tapi penetapan tersangka.
Artinya kalau tersangka harus ada alat bukti yang kuat.
Harus ada bukti bahwa memang ini pemufakatan jahat.
Memang sengaja pasokan CPO yang seharusnya dikirim untuk produksi minyak goreng misalnya.
Karena ada aturan domestic market obligation atau DMO.
Itu justru diberikan kewenangan untuk melakukan ekspor.
Kan di situ permasalahannya. Jadi masyarakat pun juga harus melihat.
Apa sih kaitannya kasus ini dengan kemudian masalah.
Minyak goreng. Oke.
Ini kan kondisinya kan harusnya kan satu bulan yang lalu ingin diumumkan mafianya.
Nah, problemnya adalah kenapa lama sekali kan akhirnya kita menduga kalau memang ini adalah mafia minyak goreng.
Karena tersangkanya juga bukan orang sembarangan.
Posisinya adalah posisi yang cukup tinggi, ada komisaris, kemudian ada general manager.
Juga senior manager. Ini artinya menunjukkan ada struktur bahwa.

Penyuap ini bukan orang yang tidak memiliki posisi strategis di perusahaan kelapa sawit.
Kemudian juga yang kita lihat adalah kita cermati.
Sebenarnya yang masyarakat butuhkan juga, apa sih korelasinya antara pengungkapan yang disebut sebagai skandal ya.
Di dalam kelapa sawit ataupun minyak goreng ini.
Itu kepada penurunan harga.
Sebenarnya itu yang dibutuhkan oleh masyarakat.
Kalau kasus ini kemudian dibongkar tuntas, pihak-pihak yang terkait.
Dari internal Kementerian Perdagangan sampai kemudian dari pelaku usahanya.
Distribusinya, apakah ini akan berpengaruh kepada penurunan harga minyak goreng?
Atau kemudian masalah dari selama ini adalah bukan HET atau DMO.
Tapi masalahnya adalah kepatuhan hukumnya, penegakan hukumnya.
Jadi kalau perlu mungkin bisa diintrodusir lagi yang namanya HET di minyak goreng kemasan.
Jadi tidak dilepas ke mekanisme pasar seperti sekarang untuk yang minyak goreng kemasan.
Oke, Mas Bima, tapi tadi Anda mengatakan bahwa ini menunjukkan ada kejahatan yang terstruktur.
Artinya yang memainkan ini semua adalah orang-orang yang punya pengaruh.
Baik di internal Kementerian Perdagangan ataupun di pengusaha.
Tadi Anda kurang bisa menjelaskan, mungkin Anda bisa jelaskan lagi.
Karena kalau tadi menurut Pak Fadil tidak terpengaruh secara langsung.
Teman-teman pengusaha kelapa sawit. Padahal ini kan ada kaitannya begitu ya Mas.
Mungkin Anda bisa jelaskan lagi, Mas Bima.
Saya sependapat maksudnya Pak Fadil, kalau saya tangkap begini.
Yang dimaksud adalah tidak terpengaruh signifikan. Ini kan sawit itu kan bukan hanya minyak goreng.
Tapi juga ada oleokimia lainnya, ada juga kemudian biodiesel misalnya.
Nah, ini kan yang tersangkut adalah perusahaan-perusahaan tadi.
Jadi memang kita tidak bisa mengeneralisir semua perusahaan kelapa sawit itu bermasalah.
Jadi kalau di sini disebutkan ya misalkan perusahaan yang terkait adalah Musimas.
Kemudian ada Wilmar.
Nah, maka fokusnya adalah bagaimana nih cara sanksi.
Kalau memang ini terstruktur, ini merupakan perintah ataupun kejahatan korporasi misalnya.
Di perusahaan yang spesifik disebut itu, ini bagaimana penyelesaiannya?
Apakah ada denda misalnya izin ekspornya ditunda dulu.
Atau kemudian hak guna lahannya yang dimiliki oleh negara itu direvisi atau direview.
Atau tidak diperpanjang HGU-nya.
Jadi ada banyak konsekuensi konsekuensi.
Spesifik kepada perusahaan yang terkait dengan kejaksaan.
Tapi kalau perusahaan kelapa sawit yang lain misalnya mematuhi aturan DMO pada saat itu.
Mematuhi aturan HET, kita nggak bisa kemudian melihat bahwa mereka bagian dari kejahatan yang terstruktur.
Karena perusahaan kelapa sawit juga jumlahnya cukup banyak.
Tapi kita mendukung kejaksaan.
Kalau memang ada indikasi ini bukan hanya dua perusahaan.
Tapi ada perusahaan lainnya, ada distributor misalnya yang terlibat.
Untuk kepentingan ekspor, ini juga harus diusut secara tuntas.
Jadi tidak berhenti pada tersangka empat orang itu.
Oke, saya mau tanya ke Pak Fadil.
Pak Fadil sebagai pengurus GAPKI begitu ya.
Apakah kemudian perusahaan-perusahaan yang terdaftar di bawah GAPKI
Ataupun menjadi anggota GAPKI ini selama ini sudah memenuhi persyaratan dari pemerintah untuk memenuhi kebutuhan DMO?
Begini ya, saya pertanyaannya itu mungkin harus direformulasi.
Jadi itu sudah terkait dengan minyak goreng.
Jadi asosiasi pengusaha tergabung dalam GAP.
Pengusaha yang menghasilkan CPO.
Sekarang yang banyak dimasalahkan itu adalah minyak goreng kan.
Ada kelangkaan, ada harga, ada DMO, dan itu. Gitu.
Nah, jadi yang diharuskan memenuhi DMO dan DPO yang menjadi kebijakan saat itu adalah perusahaan yang menghasilkan atau yang melakukan ekspor.
Jadi kan ekspor itu.
DPO 9.300 atau ada untuk RBO itu RBD itu kalau nggak salah 11.500.
Itu yang diatur.
Itu mereka itu memenuhi apa namanya mengajukan.
Hanya izin ekspor itu bukan atas nama asosiasi, tapi atas nama perusahaan yang bersangkutan.
Jadi kita harus bisa antara asosiasi ya dengan operasinya perusahaan.
Tersebut gitu atau eksportir.
Nah, kalau menurut saya, kelangkaan minyak goreng yang ada saat itu ataupun harga yang tidak dengan HET.
Itu sumbernya itu kan karena adanya kejadian ini.
Tapi justru bersumber.
Daripada kebijakan DMO DPO itu sendiri gitu.
Oke, Mas Bima, kalau menurut Pak Fadil, kejadian kelangkaan minyak goreng dan mahalnya minyak goreng ini tidak terkait dengan adanya pengeluaran izin ekspor.
Tapi karena kebijakan HET dan juga DMO. Ini tanggapan Anda bagaimana, Mas Bima?
Ya, sebenarnya ada tetap kaitan ya.
Karena begini kan, intinya pada saat itu kan pemerintah itu was-was bahwa pasokan CPO.
Untuk digunakan produksi minyak goreng itu terbatas.
Karena memang harga internasional untuk CPO-nya sangat menarik ya, terlalu jauh disparitasnya.
Nah, ini kita udah kasih tahu kepada Kementerian Perdagangan saat itu, hati-hati moral hazardnya besar.
Karena ini tidak hanya terjadi di kelapa sawit atau minyak goreng, tapi DMO di batubara itu kebocorannya juga cukup tinggi.
Artinya banyak perusahaan yang tidak patuh.
Dan coba mencari cara ya, lobby-lobby untuk melonggarkan.
Kebijakan untuk ekspor atau melanggar dari DMO-nya.
Nah, artinya apa? Artinya harusnya kalau DMO itu berjalan lebih optimal, harusnya pasokan Itu ya, sebentar, Pak Bima ya. Jadi kalau kita
Sebentar Pak Fadil, sebentar Pak Fadil, saya akan beri kesempatan ke Anda.
Ternyata ada yang kemudian mencoba untuk melakukan lobby lobby.
Makanya kita tunggu apa yang terjadi di Kejaksaan Agung ini.
Coba dituntaskan dan harus ada setiap prosesnya dipublikasikan.
Kepada media, kepada masyarakat, sehingga kita bisa ikuti terus nih.
Ini sebenarnya alat bukti.
Artinya apa? Apa yang disebut sebagai adanya suap menyuap itu apakah terjadi?
Untuk izin ekspor bisa diloloskan.
Oke, Pak Fadil, apakah memang ada indikasi banyak perusahaan yang kemudian melakukan lobby-lobby?
Untuk pelonggaran kebijakan DMO ini agar diberikan izin ekspor.
Begitu Pak, seperti yang tadi disampaikan oleh Mas Bima?
Ya, oke. Sebelum itu saya jawab itu ya, saya jawab yang tadi itu, kaitannya itu ya.
Tadi kan di bulan-bulan ketika DMO itu diberlakukan, pasokan minyak goreng itu melebihi kebutuhan.
Ya kan, itu ada sekitar 500 ribu kiloliter goreng ya yang dipasok ke pasar.
Karena kebutuhan per bulannya itu jauh lebih rendah daripada itu.
Tapi toh terjadi juga kelangkaan.
Jadi kalau dari sisi pasokan itu saya kira tidak ada berpengaruh ya di dalam dengan kejadian ini.
Artinya kejadian ini itu tidak kemudian apa namanya.
Menyebabkan kekurangan pasokan itu.
Nah, kan itu yang pertama.
Kemudian yang kedua adalah yang terlibat dalam hal ini kan itu memang nanti dibuktikan di dalam apa namanya.
Proses hukum selanjutnya adalah tiga perusahaan yang.
Namanya tokannya itu kan.
Dibandingkan dengan keseluruhan pasokan itu.
Saya kira juga kecil lah.
Karena ada sekian puluh namanya perusahaan yang melakukan ke dalam negeri DMO dan DPO itu.
Untuk memperoleh izin ekspor itu.
Nah, kemudian pertanyaan tadi yang terakhir, apakah ada indikasi apa namanya nih?
Perusahaan-perusahaan itu melakukan lobby.
Saya kira kan di dalam hal kebijakan yang telah ditetapkan.
Ini memang ada kira satu keterburu-buruan.
Dan waktu itu pun kita sebenarnya telah mengingatkan.
Dan Perdagangan melakukan persiapan perencanaan.
Dahulu sebelum melaksanakan kebijakan DMO DPO yang.
Jadi tidak ada lobby-lobby ya Pak Fadil dari para pengusaha.
Kementerian Perdagangan?
Dan prosedur-prosedur di dalam upaya untuk bisa memenuhi.
Ketentuan DMO untuk kemudian mendapatkan izin ekspor itu sudah ada.
Jadi kita atau perusahaan-perusahaan itu tinggal mengikuti prosedur tersebut.
Jadi tidak ada lobby-lobby ya Pak Fadil ya?
Secara umum tidak ada dan tidak diperbolehkan di dalam ketentuan yang telah diberlakukan tersebut.
Tapi kemudian apakah ada yang ini?
Itu saya kira sesuatu yang memang di mata disampaikan.
Itu suatu penyimpangan.
Kalau itu kemudian nanti dibuktikan benar di pengadilan misalnya. Oke.
Terakhir, apakah kemudian penetapan tersangka ini akan memberikan efek jerah kepada para pengusaha?
Yang melakukan lobby-lobby untuk melonggarkan kebijakan DMO.
Atau justru malah sebaliknya ini nanti pemerintah jadi buah simalakama?
Pengusaha-pengusaha kemudian menarik diri.
Tidak mau lagi berkomitmen dalam membantu pemerintah soal subsidi minyak goreng curah?
Ya, sekali lagi ini kan cukup hebat ya.
Kejaksaan Agung ini bisa melakukan penetapan tersangka.
Bukan orang sembarangan sekali lagi.
Apalagi Dirjen Perdagangan Luar Negeri, kapasitasnya berarti di bawah menteri.
Yang berikutnya lagi tentunya.
Yang kita harapkan ya, ini kan mulai ada suara ya.
Dari, saya kira bukan dari Pak Fadil atau asosiasi dari GAPKI-nya.
Ada beberapa asosiasi-asosiasi lain itu yang melakukan semacam ancaman.
Kalau kita baca ya di CNN salah satunya.
Bahwa tidak ingin ikut terlibat di dalam subsidi minyak goreng curah misalnya.
Karena ini dianggap kriminalisasi.
Nah, ini kan bentuk ancaman bahwa produsennya ngambek ya begitu ya.
Khususnya untuk yang minyak goreng.
Jadi saya kira ancaman-ancaman itu juga harus dibalas dengan penegakan aturan.
Penegakan hukum, dan proses ini harus tuntas tanpa ada intervensi politik apa pun.
Apalagi sinyal dari Pak Jokowi juga sudah jelas.
Bongkar semua, tuntaskan.
Saya kira ini salah satu sinyal bahwa ya kita ikuti saja prosedur hukumnya.
Dan harapannya ada efek jera bagi pelaku-pelaku yang ingin mengambil untung atau margin terlalu besar.
Dan mencoba menyuap pejabat ya.
Khususnya pejabat di Kementerian Perdagangan.
Oke, kita tunggu nanti bagaimana proses hukum perkembangannya di Kejaksaan Agung.
Sekali lagi alat buktinya dan juga transparansinya kita tunggu.
Apakah memang betul ada lobby lobby yang dilakukan oleh para pengusaha?
Untuk melonggarkan kebijakan DMO dengan pejabat di Kementerian Perdagangan.
Sekali lagi kita akan tunggu nanti bagaimana proses hukumnya berlangsung.
Dan semoga tadi yang disampaikan oleh Mas Bima tidak ada intervensi politik apa pun.
Sehingga persoalan ini tuntas.
Dan sekali lagi masyarakat yang dirugikan selama ini karena harga minyak goreng mahal.
Bisa mendapatkan kejelasan begitu ya pertanggungjawaban.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung pada sore hari ini.
Kemudian Fadil Hasan, Ketua Bidang Luar Negeri GAPKI.
Sehat selalu Mas Bima dan juga Pak Fadil.
Terima kasih sudah bergabung sore hari ini.
Terima kasih. Terima kasih Pak Fadil juga.
Terima kasih.